Sebelum kita bergabung lagi dengan Monas untuk melihat bagaimana jalannya acara pawai ataupun karnaval kampanye damai Pemilu 2019.
Kami punya informasi yang satu ini dulu.
Di mana tim pemenangan Jawa Timur untuk pasangan Capres-Cawapres nomor urut 2.
Mendaftar ke Komisi Pemilihan Umum Jawa Timur Sabtu siang.
Seluruh berkas dinyatakan lengkap dan tim sudah bisa melaksanakan kampanye pada hari Minggu.
Dengan diantar 200 orang dari partai pendukung.
Supriyatno mendaftar ke Komisi Pemilihan Umum Jawa Timur.
Supriatno yang menjabat sebagai Ketua Dewan Pimpinan Daerah Partai Gerindra Jawa Timur.
Terpilih sebagai Ketua Tim Pemenangan Capres-Cawapres Prabowo Subianto Sandiaga Uno untuk wilayah Jawa Timur.
Supriyatno menyatakan tim kampanyenya tidak melibatkan kepala daerah.
Meski demikian, sejumlah tokoh besar Jawa Timur turut berkomitmen mendukung Prabowo Sandi.
Semua tokoh-tokoh besar ya, ada purnawirawan TNI, ada purnawirawan polisi.
Ya, berbintang 2 ada, ya berbintang 3 juga ada. Jadi nggak bisa saya sebutkan satu persatu.
Ada Kiai Khos ada, kemudian ada Habaib, kemudian ada Ustadz, ada tokoh nelayan, ada tokoh petani, tokoh buruh.
Jadi kami akan kembangkan ini lewat membangun bersama masyarakat lewat relawan-relawan.
Jadi nggak bisa saya bisa sebutkan satu persatu.
Kita sama sekali tidak melibatkan kepala daerah ya, karena terus terang aja tugas.
Dari kepala daerah untuk melayani masyarakat ini sekarang sangat diperlukan.
Komisi Pemilihan Umum Jawa Timur menyatakan.
Seluruh berkas kelengkapan administratif telah dilengkapi oleh tim kampanye Capres-Cawapres nomor urut 2 ini.
Sementara untuk tim kampanye Capres-Cawapres nomor urut 1.
Masih belum melengkapi surat rekomendasi dari tim kampanye pusat.
Kita menerima penyerahan tim kampanye Capres-Cawapres Prabowo dan Sandiaga Uno untuk tingkat Provinsi Jawa Timur.
Kita juga sudah cek susu.
Susunannya sudah dilengkapi juga dengan SK dari tim kampanye nasional.
Ini sudah bisa kita nyatakan diterima dan nanti mulai tanggal 23 September selama masa kampanye.
Tim kampanye ini sudah mulai bisa melaksanakan kampanye di seluruh wilayah Jawa Timur.
Ya, hari ini kami masih menunggu ya, terus berkoordinasi dengan tim kampanye Capres-Cawapres nomor urut.
Karena memang SK dari tim kampanye tingkat nasional.
Belum diserahkan pada kami, tapi informasinya hari ini akan diserahkan.
Pada hari Minggu besok secara serempak KPU Jatim akan menggelar deklarasi kampanye damai.
Untuk membuka hari pertama masa kampanye yang akan berlangsung selama 203 hari hingga 13 April 2019.